Video aksi pemerasan tiga pengemudi ojek pangkalan yang direkam oleh penumpang viral di media sosial.
Ketiga pengemudi ojek pangkalan tersebut berhasil ditangkap dan terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Kalau Bapak mau bawa tas, oh nggak apa-apa. Kalau Bapak nggak salah nggak usah takut, Pak.
Ya udah, makanya.
Sekarang gini, dari Kalideres ke sini kami tawar 100.000 karena apa? Nggak ada kesepakatan di awal.
Sebuah video aksi pemerasan pengemudi ojek pangkalan yang direkam penumpang viral di media sosial.
Dalam rekaman tersebut, tiga pengemudi ojek pangkalan memaksa penumpang yang berjumlah tiga orang membayar ongkos masing-masing Rp150.000.
Bahkan berdasarkan video korban, ketiga pengemudi ojek awalnya meminta ongkos sebesar Rp250.000 per orang.
Satu orang awalnya diminta 2,5.
Kenapa, Pak? Nggak usah emosi, Pak.
Tenang aja. Kalau nggak salah nggak usah emosi, Pak.
Korban akhirnya membayar dengan total Rp450.000 yang merupakan ongkos ojek dari Terminal Kalideres menuju Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Meski sempat terjadi perdebatan sengit dan penumpang merasa keberatan, akhirnya penumpang tersebut memberikan uang ongkos dengan cara patungan.
Petugas kepolisian sektor Tanjung Duren yang mengetahui kejadian tersebut segera melakukan perburuan dan berhasil menangkap ketiga pelaku.
Pengemudi meminta imbalan 250.000 per orang. Itu hal yang tidak wajar.
Makanya kemudian terjadi cekcok mulut.
Salah satu dari korban memvideokan kejadian cekcok mulut dan akhirnya korban harus membayar biaya sebesar 150.000.
Di mana harga normalnya biasanya orang menggunakan ojek dari Kalideres sampai Tanjung Duren.
Itu tidak lebih dari 100.000 atau 50.000.
Mana mas? Sebentar katanya.
Daerah Tanjung Duren tahu bang? Ya tahu lah Tanjung Duren ini mana.
Udah itu namanya kan kita di situ kan berebut, Bang.
Masa itu kan kita jalan dulu, udah jalan tuh dia naik.
Berarti belum nawarin?
Iya, pas sampai itu saya bilang ongkosnya segini mas, gimana nih? Ongkosnya.
Ketiga pengemudi ojek pangkalan tersebut.
Dibawa ke Polsek Tanjung Duren dan terancam pasal 368 KUHP terkait aksi pemerasan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Rizal Tan, Jakarta.